Optimis bahwa tanggal 20 Maret semuanya akan bisa terpenuhi sesuai dengan tenggatnya.
Kita ini berharap semoga sebelum tanggal 20 Maret, tapi yang jelas tenggat waktu kami kan tanggal 20 Maret.
Jadi kalau dilihat perkembangannya, kami tentu saja optimis bahwa tanggal 20 Maret semuanya akan bisa terpenuhi sesuai dengan tenggatnya.
Selesai sebelum 20 Maret, apakah langsung dilakukan penetapan atau menunggu 20 Maret?
Kita lihat nanti ya, sama kebetulan kami harus.
Bicarakan ini di pleno. Kan misalnya memang ini sudah diplenokan, disahkan masing-masing provinsi.
Tentu saja mungkin ada mekanisme lain untuk kemudian dibicarakan di tingkat pleno terkait dengan pencermatannya seperti apa dan kemudian penetapannya bagaimana.
Nanti pasti kami akan kabari lebih lanjut. Saya kira itu ya. Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran.
Calon Wakil Presiden nomor urut 3 Ganjar Pranowo dan juga Mahfud MD dan juga tim hukum usai sidang sengketa hasil Pilpres 2.
Di mana untuk agenda sidang kedua yaitu adalah pembacaan permohonan gugatan perselisihan hasil Pilpres.
Yang diajukan oleh paslon nomor urut 3 Ganjar Pranowo dan juga Mahfud MD.
Kemudian kita juga akan mendengarkan konferensi pers.
Tanggapan dari kubu paslon nomor urut 2 yang akan disampaikan oleh Yusril Ihza Mahendra berikut ini.
Mendengarkan dan menyimak dengan seksama pembacaan dan uraian permohonan dari pemohon nomor 2, Pak Ganjar Pranowo dan Pak Mahfud MD.
Dan kami sudah bersiap-siap untuk memberikan tanggapan.
Akan kami sampaikan pada sidang berikutnya hari Kamis jam 13.
Sepintas kami dapat mengatakan bahwa permohonan ini sebenarnya lebih banyak narasi seperti yang awal tadi.
Dan sedikit sekali bukti-bukti yang dikemukakan dan sifatnya itu adalah kualitatif.
Yang ujung-ujungnya adalah meminta supaya memohon kepada.
Mahkamah Konstitusi supaya mendiskualifikasi pasangan calon nomor urut 2.
Dalam hal ini adalah pihak yang memberikan kuasa hukum kepada kami, Pak Prabowo Subianto dan Pak Gibran Rakabuming Raka.
Dan kemudian mereka menghendaki supaya dilakukan pemungutan suara ulang tanpa mengikut sertakan Pak Prabowo dan Pak Gibran.
Lalu hanya Pak Ganjar Pak Mahfud berhadapan dengan Pak Anies dan Pak Muhaimin Iskandar.
Dalam sejarah pemilu kita maupun peraturan perundang-undangan kita belum pernah ada dan tidak ada aturannya.
Bahwa pemilihan presiden dan wakil presiden itu dapat dilakukan pemungutan suara ulang secara menyeluruh.
Dan kami menolak anggapan bahwa Mahkamah Konstitusi menyamakan pilkada dengan pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Yang terjadi sebenarnya adalah bahwa Mahkamah Konstitusi menyatakan pilkada itu bukan rejim pemilu.
Dan Mahkamah Konstitusi hanya mengadili perkara-perkara itu untuk sementara sampai tiba saatnya nanti pemerintah dan DPR membentuk undang-undang.
Yang akan menangani perkara-perkara pilkada.
Contoh-contoh yang disebutkan dalam permohonan tadi bahwa MK pernah mendiskualifikasi itu, mendiskualifikasi ini.
Seluruhnya adalah diskualifikasi terhadap pilkada.
Sudah berapa kali MK memeriksa, memutus perkara PHPU pemilihan presiden dan wakil presiden.
Belum pernah sekalipun Mahkamah Konstitusi membatalkan.
Seluruhnya dan kemudian melakukan pilpres ulang untuk kedua kalinya.
Jadi itu akan kami bantah nanti dalam keterangan yang akan kami sampaikan besok.
Pada prinsipnya kami mengatakan bahwa narasi yang dikemukakan lebih banyak merupakan satu pandangan, satu pendapat.
Mengutip banyak pandangan-pandangan ahli dari buku-buku yang barang tentu akan kami jawab.